Eits, siapa bilang makan di mall harus selalu keluar uang banyak?
Kalau biasanya Anda bisa menghabiskan ratusan ribu rupiah untuk satu kali makan di restoran di dalam mall,
Tidak begitu halnya bila Anda makan di kantin karyawan mal.
Yuk kita coba lihat dan cicipi aneka sajian kuliner yang murah meriah dan berlokasi di dalam mall besar ibu kota.
Lokasi pertama yang saya sambangi adalah Grand Indonesia Shopping Mall Jakarta Pusat.
Terletak di Lower Ground East Mall, kantin yang beroperasi sejak pukul 8 pagi hingga 8 malam ini.
Sebenarnya ditujukan untuk para karyawan yang bekerja di dalam mal tersebut.
Tapi karena berada di pusat kota, banyak pula pengunjung maupun karyawan di kantor-kantor sekitar mall.
yang datang ke sini waktu makan siang tiba.
Karena luas sekali, besar sekali, kita ada nggak cuma satu kantin yang ada di sini, tapi kita ada tiga.
Posisinya ada satu di West Mall, satu di East Mall.
Dan satu di Sky Bridge, di protokol kesehatan kita tetap harus dijaga, yaitu dengan adanya acrylic divider di antara di meja-meja.
Jadi ngobrolnya tuh bisa dibatasi lah gitu selama mereka berada di dalam sini.
Di satu kantin, sedikitnya terdapat 10 hingga 15 ragam sajian, tentunya dengan harga yang ramah di kantong.
Selain harga makanannya murah, tempatnya juga cukup nyaman.
di fasilitasi kipas angin dan ac kantin karyawan ini anti pengap dan anti geram
Kantin karyawan ini anti pengap dan anti gerah.
Dengan sirkulasi udara yang baik.
Banyak deh, banyak pilihan menu Mbak kalau di sini.
Yang di sini Mbak, saya suka nasi rames. Nasi ramesnya enak karena juga ada pilihan nasinya.
Ada nasi putih sama nasi merah.
Karena memang kan kalau di mall kita banyak pengeluarannya, Mbak.
Minimal tuh ya range-nya 50 lah, 50 ribuan ya.
Kalau di sini kan kita range-nya 20 ke 30 ribu, jadi kayak lumayan saving sih, Mbak.
Saya pun penasaran untuk ikut mencicipi salah satu hidangan favorit di sini.
Yakni rawon yang disajikan lengkap dengan nasi, daging, toge, telur asin, serta kerupuk.
Kantin ini pun sudah melayani pembayaran non tunai.
Nah, sekarang saya sudah selesai makan siang.
Enak, puas banget karena harganya murah banget di sini di kisaran 20.000 sampai 30 ribuan aja.
Nah, sekarang walaupun saya sudah selesai makan yang enak,
Bukan berarti saya bisa seenaknya meninggalkan piring kotor di meja.

Saya ingin membantu untuk bisa menjaga kebersihan di area lingkungan kantin karyawan ini.
Dengan cara meletakkan piring kotor pada tempatnya.
Dari Jakarta Pusat, saya bergeser ke Jakarta Timur.
Ternyata Trans Studio Mall Cibubur juga punya kantin karyawan.
Yang memiliki lebih dari 35 tenan dengan beragam pilihan menunya.
Kantin karyawan juga telah difasilitasi kipas angin dan tempat cuci tangan.
Berlokasi di basement mall, kantin yang buka sejak pukul 9 pagi hingga 6 sore ini tidak pernah sepi pengunjung.
Iya, nggak perlu keluar juga. Soalnya kan kerja udah di sini sehari-hari.
Macam-macam. Ya, ada telur dadar gitu, ayam geprek, banyak sih yang lain.
Menariknya, karena kawasan mal berbatasan langsung dengan wilayah Depok,
Trans Studio Mall Cibubur bekerja sama dengan pemerintah Kota Depok untuk mengisi kantin dan koperasi mall.
Nah, makanya booth-booth ini adalah dari pihak Pemda Depok.
Tujuannya adalah program peningkatan ekonomi masyarakat.
Penempatan kiosnya itu dari pihak TSM yang menentukan.
Karena kita tetap menjalankan protokol kesehatan yang saat ini ya.
Tetap ada hand sanitizer, terus hand.

Makanan dan minuman yang terdapat di area kantin dibanderol mulai dari Rp8.000 hingga Rp30.000.
Setelah bingung memilih karena banyak sekali makanan di menunya,
Akhirnya saya menjatuhkan pilihan pada nasi bebek Madura untuk santap siang kali ini.
Wah, ternyata dengan membeli makanan yang ada di area kantin karyawan,
Kita juga ikut serta loh dalam mendukung dan juga mendorong sektor UMKM.
Mbak, pesanan saya sudah?
Sudah. Wah, terima kasih.
Nah, sekarang menu makan siang saya sudah ada di tangan.
Melihat porsi bebek yang besar dan kaya akan rempahnya.
Nah, saya langsung makan siang dulu ya.
Larissa Aradia, Muhammad Wahyudi, Jakarta.